Serupa tapi tak sama. Memang kalau kita ketahui MRT, LRT sendiri ini berbeda ya dari kapasitas jumlah penumpangnya, kemudian juga jumlah rangkaian keretanya, dan juga bagaimana jarak atau waktu tempuh LRT sendiri.
Ini ada dua fase yang sedang dibangun oleh pemerintah Jakarta, DKI Jakarta, yaitu LRT Jakarta dan juga LRT Jabodebek begitu ya.
Ini yang sedang dibangun. Kalau yang LRT Jakarta ini sudah akan mulai beroperasi.
Dan kemudian kalau MRT sendiri yang kita ketahui ini akan menghubungkan antara stasiun Lebak Bulus, MRT Lebak Bulus dan juga Bundaran HI untuk Bundaran HI untuk fase pertamanya.
Nah, kemudian nanti untuk fase keduanya di sini karena nggak muat ya.
Fase keduanya yang akan dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta adalah dari Bundaran HI menuju ke kota, kemudian akan berakhir di Ancol begitu.
Ini untuk fase kedua. Dan nantinya memang untuk jarak dari Lebak Bulus dan juga Bundaran HI sendiri sekitar 16 km ini bisa akan ditempuh dengan waktu hanya 30 menit saja.
Begitu 30 menit cukup cepat ya waktu atau jarak tempuhnya dengan kecepatan bisa sampai, kalau MRT kecepatan keretanya bisa sampai 100 km per jam.
Jadi bisa kebayang ya biasanya kalau kita dari stasiun Lebak Bulus itu kan tadinya stasiun yang paling rawan macet begitu. Dengan MRT kita hanya bisa menempuh jarak tersebut dengan waktu 30 menit saja.
Dan ini akan terintegrasi dengan moda-moda transportasi lainnya dari Transjakarta. Dan kalau Anda punya kartu Jaklingko, ini juga nanti ke depannya akan terintegrasi juga dengan MRT dan juga LRT di Jakarta.
Kita lihat selanjutnya apa saja perbedaannya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.